Kepolisian Pekanbaru menggeledah sebuah apotik yang diduga menjual serum palsu.
Polisi menemukan 200 botol serum yang diduga palsu serta menangkap pemilik apotek tersebut.
Anggota Polresta Pekanbaru menggeledah apotek Lengkong Farma.
Yang berada di Jalan Hang Tua, Kecamatan Sail, Pekanbaru pada Rabu siang.
Dalam penggerbekan ini, polisi menemukan 200 botol serum yang diduga palsu.
Dan tidak memiliki izin peredaran dari Kementerian Kesehatan.
Ratusan serum yang disita terdiri dari dua jenis.
Yakni serum anti tetanus dan serum anti bisa.
Selain menyita barang bukti, polisi menyegel apotek dan menangkap pemilik apotek.
Ini kita ambil dari pengecer nih, dari pengecer yang sekarang ini ditangani oleh Polsek Rumbai Pesisir. Jadi informasi dari Balai POM, kemudian kita pancing, kita seolah-olah.
Sebagai pembeli, kita tangkap pengedarnya. Nah, kita sedang kembangkan sampai ke atas. Kira-kira pembuatnya siapa. Kemudian secara fisik sudah diteliti oleh Balai POM, dari warna kemasan berbeda.
Peredaran serum palsu di Pekanbaru terungkap setelah Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan.
Menemukan bahan obat-obatan tersebut di sejumlah apotek.
Secara fisik, perbedaan serum palsu dengan asli bisa terlihat dari kemasan.
Hingga kini, Polresta Pekanbaru masih menyelidiki kasus ini.
Termasuk memburu pelaku pembuat serum palsu tersebut.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.